Untuk Anda yang berencana mudik ke arah selatan Pulau Jawa seperti Jawa Tengah, Yogyakarta, dan Jawa Timur,
Anda mungkin bisa mencoba melewati jalur pantai selatan Jawa.
Nah, selama perjalanan menuju jalur ini, Anda bisa menikmati indahnya pemandangan hamparan sawah.
Dan ada banyak pilihan tempat untuk beristirahat. Seperti kata pepatah, banyak jalan ke Roma, banyak jalan yang bisa ditempuh untuk mudik di Pulau Jawa. Khususnya bagi yang akan mudik dari Jakarta ke Yogyakarta.
Kondisi tubuh sehat dan prima karena perjalanan melalui jalur Pansela ini akan memakan waktu lebih lama dibandingkan jalur tol Trans Jawa. Dan yang tak kalah pentingnya, jangan lupa pahami rute perjalanan menuju Pansela karena nantinya kita perlu mengetahui di mana rest area atau tempat-tempat yang bisa kita singgahi.
Jika dibandingkan perjalanan dari Jakarta melewati ruas tol Trans Jawa menuju Kabupaten Yogyakarta memang lebih cepat.
Yaitu sekitar 8 hingga 9 jam pada hari biasa.
Sedangkan jika melewati jalur Pansela menuju tujuan yang sama akan memakan waktu 14 hingga
Namun jika Anda bosan hanya melihat jalan tol dan ingin mudik sekaligus berwisata dan menikmati pemandangan alam,
Jalur Pansela bisa menjadi pilihan.
Anda bisa menuju jalur Pansela melalui beberapa rute.
Misalnya dari Jakarta ke arah Soreang, kemudian Ciwidey Bandung, lalu mengarah ke pantai selatan.
Namun kali ini saya mencoba rute dari Jakarta menuju Garut, kemudian Tasikmalaya, lalu Pangandaran.
Ingin beristirahat saat perjalanan di jalan tol, kita harus mencari rest area yang hanya ada di beberapa titik.
Tapi jika akan melewati jalur Pansela, Anda bisa beristirahat hampir di mana saja.
Karena banyak pilihan rest area dan restoran sepanjang jalan.
Beristirahat atau sekedar makan di tengah perjalanan pun terasa nikmat.
Karena ditemani pemandangan alam seperti hamparan sawah dan pegunungan.
Wah, akhirnya tiba di Kabupaten Pangandaran setelah sekitar 8 jam menyusuri jalur darat.
Kemudian 1 jam istirahat. Dan ini dia di belakang saya adalah tugu ikon dari Pangandaran, yaitu Blue Marlin.
Dan dari sini nantinya kita akan menuju pantai selatan, bisa menuju ke Cilacap hingga Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Tapi kalau ada waktu bisa singgah dulu di Pangandaran karena ada banyak pilihan wisata air yang bisa Anda nikmati.
Tim Liputan CNN Indonesia.